Sejak pemberitahuan lockdown pada tanggal 24 Maret lalu,
Pemerintah Nepal juga menutup penerbangan internasionalnya.
Hal ini berakibat pada tertahannya sejumlah warga negara asing.
Yang berada di negara tersebut.
Dan melalui sambungan Zoom kita telah terhubung dengan Teddy Herianto,
Warga Indonesia yang saat ini terjebak di Kathmandu, Nepal.
Dan juga kita terhubung dengan istri Teddy yang berada di Banjarmasin.
Halo, selamat pagi Pak Teddy.
Pak Teddy, selamat Hari Raya Idul Fitri.
Namun sayang sekali untuk tahun ini tidak bisa bersama dengan keluarga ya Pak ya.
Baik, selamat Hari Raya Idul Fitri kembali.
Ya Bu, karena kami terpisah jauh.
Nah, ini udah berapa lama Pak terpisah ataupun terjebak di Nepal ini?
Dan dalam rangka apa sebelumnya ke Nepal?
Kami berangkat tanggal 7 Maret, itu dalam rangka pendakian gunung trekking di Annapurna Circuit.
Lalu pada tanggal 18 ada informasi.
Mereka akan lockdown, di mana sebelumnya tidak ada travel warning dari mereka.
Jadi dengan tergesa-gesa kami langsung turun ke Kathmandu untuk mencari pesawat kembali.
Tapi tanggal 21 maskapai sudah tidak ada operasi lagi.
Bandara juga sudah tutup.
Jadi tidak melayani penerbangan komersial.
Jadi sudah sampai sekarang itu kira-kira 60 hari.
Karena Nepal sudah di tanggal 24 Maret.
Berarti sudah sekitar 2 bulan di sana.
Nah, ini berapa jumlah orang dalam rombongan tersebut, Pak, yang tertahan di sana, warga negara Indonesianya?
Kalau warga negara Indonesia yang lain ada sekitar 18.
19 orang mungkin, Bu. Kalau kami hanya bertiga.
Satu orang sudah kembali karena cutinya pendek.
Kalau saya cuti panjang jadi melanjutkan untuk naik ke Annapurna Circuit.
Ini kan sudah 2 bulan begitu tertahan di Nepal.
Lalu bagaimana untuk menjalani hidup di sana?
Apakah juga ada bantuan dari KBRI setempat untuk bermakan setiap hari dan juga tinggalnya seperti apa, Pak?
Kalau untuk bantuan kebetulan baru ada.
Waktu kami sebulan berada di sini tanggal 23 April.
Itu ada bantuan ya senilai cukup untuk nginap 5 hari di hotel.
Dan untuk makan kami ya berusaha mengirit sama sekali.
Bantu-bantu hotel untuk masak sendiri, kami ikut sama hotel tempat tinggal.
Ya, sangat sulit karena untuk keluar jalan itu dibatasin dengan portal-portal.
Sehingga warga sulit untuk keluar.
Hanya jam-jam tertentu saja bisa belanja.
Pak Teddy, ini kan kita juga tersambung dengan istri Bapak, Ibu Norsidah yang ada di Kalimantan.
Ibu Norsida ketika mengetahui Pak Teddy ini tertahan begitu di Nepal,
Seperti apa reaksi pertama Ibu?
Awalnya saya pikir ya sebentar aja tadinya.
Nggak menyangka kalau.
Kalau akhirnya.
Lockdownnya diperpanjang terus.
Akhirnya khawatir, takut suami kenapa-kenapa di sana.
Lalu komunikasinya seperti apa, Bu?
Lancarkah komunikasi virtualnya?
Ini kan Bapak sudah sekitar 2 bulan di Nepal.
Apakah juga ada usaha begitu, upaya dari Ibu untuk menyampaikan ke Kemenlu atau seperti apa agar dipercepat begitu kepulangannya ke Indonesia?
Saya ada bulan April kirim email ke KBRI menanyakan perihal kepulangan WNI yang ada di Nepal.
Waktu itu mereka jawab.
Saya sudah berkomunikasi dan sudah pendataan.
Juga turut prihatin dan berjanji akan memberikan perlindungan kepada WNI yang ada di sana.
Tapi sampai sekarang belum ada jawaban lagi, Bu?
Belum ada ya. Tanya.
Mereka masih mengusahakan begitu.
Pak Teddy, mungkin ada yang ingin disampaikan ketika harus berpisah.
Begitu tidak lebaran bersama keluarga.
Apa yang ingin disampaikan kepada Ibu Norsi dan juga anak-anak mungkin ya yang ada di Indonesia?
Hal ini memang hal yang tidak terbayang sebelumnya.
Jauh dari keluarga.
Ya, saya hanya berharap keluarga bisa bertahan.
Karena dengan bertahan.
Itu bisa meningkatkan imun.
Jadi kita tidak bisa berusaha untuk tidak terinfeksi sama coronanya.
Jadi kami bisa kembali nanti segera dipertemukan kembali agar kami tidak terinfeksi.
Jangan kembali dengan keadaan yang tidak baik lah.
Kami juga khawatir karena di peningkatan di Nepal juga semakin meningkat, virus-virus yang merebak sudah main.
Ibu Norsida.
Apalagi kondisinya sudah sulit.
Ibu Norsida mungkin ada yang ingin disampaikan dan juga melihat Ibu begitu terharu begitu bisa mendengar suara Pak Teddy.
Apa yang ingin disampaikan, Bu?
Harapan saya mudah-mudahan pemerintah bisa memberikan solusi yang lebih konkret.
Terkait pemulangan suami saya dan seluruh WNI yang ada di sana.
Banyak sekali rasa kekhawatiran kami sekeluarga berdampak juga pada psikis anak.
Nanyain bapaknya terus setiap hari.
Tambah lagi kekhawatiran saya terhadap perusahaan tempat suami bekerja.
2 bulan lebih kan nggak masuk kerja.
Saya khawatir suami diberhentikan dari perusahaan tempat bekerja.
Pada yang terhormat Bapak, Ibu, pihak-pihak yang mungkin bisa membantu kepulangan suami saya dan seluruh WNI yang ada di Nepal.
Saya mohon dengan sangat bantulah kami.
Pak Teddy sehari-hari sebelumnya.
bagaimana kondisi yang berakhir
Bagaimana kondisi ekonomi saat ini selama ditinggal Pak Teddy terakhir?
Saya terus terang aja.
Alhamdulillah masih ada gaji separoh.
Karena suami di sana juga masih mengusahakan bekerja.
Semampunya yang bisa dilakukan via handphone. Baik.
Terima kasih Bu Norsida sudah bergabung bersama kami dan juga Pak Teddy.
Semoga ini menemukan jalan keluar ya, bisa kembali juga ke Indonesia Pak Teddy-nya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak Teddy dan juga Bu Norsida di Connected Lebaran hari ini.